Pemerintah menetapkan status tanggap darurat selama 30 hari di Lumajang, Jawa Timur.
Status ini berlaku mulai 4 Desember hingga 3 Januari 2022 mendatang.
Hal ini disampaikan oleh PLT Kapus Datin Kom BNPB Senin kemarin.
Hingga kini diketahui jumlah korban meninggal akibat erupsi Gunung Semeru.
Berjumlah 22 orang dan 13 orang di antaranya telah berhasil diidentifikasi.
Diketahui lebih dari 5.000 orang terdampak guguran awan panas Gunung Semeru yang terjadi pada Sabtu lalu.
Hingga Senin malam, jumlah warga yang mengungsi mencapai 2.004 orang.
Status tanggap darurat Kabupaten Lumajang sudah ditetapkan oleh Bupati Lumajang.
Mulai dari 4 Desember sampai 3 Januari.
Komando Tanggap Darurat Bencana Dampak Awan Panas dan Guguran Gunung Semeru itu dikomandoi oleh
Komandan Distrik Militer 0821 Lumajang dengan wakil komandannya Danyon Infanteri 527.
Wakil Komandan 2 Kapolres Lumajang dan Sekretaris Kalaksa BPBD Lumajang.